Permukaan hulu Sungai Ciliwung Senin malam meluap drastis setelah hujan deras mengguyur kawasan puncak.
Pantauan debit air di Bendung Katulampa, Bogor, Jawa Barat menyentuh ketinggian 250 cm atau siaga 1.
Petugas meminta warga bantaran Ciliwung mewaspadai banjir kiriman yang diprediksi tiba pagi nanti.
Sampai 70 dan memasuki jam 18 lewat 15 ada kenaikan langsung dari 200 ke 250 cm siaga 1 dengan debit maksimal.
639 ribu liter per detik termonitor paling tinggi malam ini.
Melalui sambungan video daring, Wali Kota Bogor Bima Arya langsung menginformasikan kondisi terkini di Bendung Katulampa kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dapat kabar, saya langsung kontak beliau, beliau respon.
Katanya sejak kapan? Saya ceritakan kronologisnya, oke, gitu. Jadi beliau kelihatannya juga langsung antisipasi di sana.
Ketinggian debit air di Katulampa berangsur surut ke titik 120 cm atau siaga 3 karena curah hujan di puncak mulai reda.
Pemkot Bogor langsung menyiagakan pasukan SAR dan BPBD untuk mengantisipasi wilayah yang berpotensi banjir.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.